Kader Gerindra lebih menginginkan agar partai mereka tetap menjadi oposisi dan tidak bergabung dengan koalisi Jokowi Maruf Amin.
Namun kader Gerindra tetap membuka peluang rekonsiliasi hubungan Prabowo dan Jokowi melalui pertemuan kedua tokoh tersebut.
Anggota Dewan Penasihat Partai Gerindra Muhammad Syafiei menyatakan mayoritas kader partai menginginkan Gerindra tetap menjadi oposisi. Kami mengerti bahwa keputusan tersebut sangat mengecewakan bagi kami.
Baik di kabinet pemerintahan maupun di Dewan Perwakilan.
Namun Syafiei menegaskan belum ada keputusan resmi dari Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto soal sikap politik partai.
Menurutnya Prabowo akan meminta masukan dari pengurus DPP dan kader daerah untuk memutuskan pilihan politik Gerindra melalui forum Rakernas Partai.
Soal rekonsiliasi, peluang pertemuan antara Prabowo dan Jokowi tetap terbuka untuk menjaga silaturahmi keduanya. Dan sistem perundang-undangan yang berlaku di negara kita. Maka
Namun rekonsiliasi tidak membuat Gerindra mau bergabung ke koalisi Jokowi Ma'ruf.
Gerindra juga tidak khawatir jika akhirnya harus beroposisi sendirian.
Pasalnya Gerindra menyerahkan kepada partai lain seperti PAN, PKS, dan Demokrat untuk menentukan sikap politiknya masing-masing.
Kita kan sepakat untuk membangun demokrasi yang sehat.
Dan Pak Prabowo sendiri adalah orang yang sangat demokratis.
Yang tidak pernah mencapai tujuan untuk membangun Indonesia dengan kekuasaan lewat cara-cara yang tidak demokratis.
Semuanya secara demokratis.
Dan tentu kita meyakini beliau menginginkan demokrasi yang ada di Indonesia itu adalah demokrasi yang sehat.
Dan menurut saya, demokrasi yang sehat itu harus ada checks and balance.
Jadi selain partai pendukung, harus ada partai oposisi.